Kenapa namanya Rumah Menara?
Karena memang di atas itu bentuknya seperti menara.
Nasi jagung ini sebenarnya ada lembut.
Dipaduin sama sayur.
Rasanya jadi mantap, gurih, enak.
Ternyata walaupun peralatan ini sederhana,
Tapi memang bisa menghasilkan barang yang berkualitas.
Atau kain tenun yang keren banget.
Tidak jauh dari keramaian kota Waingapu,
Deretan rumah tradisional khas Sumba Timur.
Berdiri di Kampung Raja Prailiu.
Kampung adat ini merupakan ibu kota Lewa Kambera.
Salah satu kerajaan di Nusa Tenggara Timur.
Selamat siang. Umbu ini ya?
Rumah adat khas dari Sumba Timur. Sumba Timur.
Kalau bahasa Indonesia itu adalah rumah menara.
Kenapa namanya Rumah Menara?
Karena memang di atasnya itu bentuknya seperti menara.
Memiliki arsitektur yang khas.
Umam Batang berbentuk rumah panggung.
Beralas kayu dan beratap ilalang.
Selain rumah tinggal,
Rumah ini juga digunakan sebagai lokasi kegiatan adat.
Hingga ritual marapu.
Sebuah kepercayaan masyarakat menyembah Tuhan.
Melalui perantara leluhur nenek moyang.
Konsep Marapu juga memengaruhi.
tata ruang dari rumah tinggalnya
Rumah adat ini.
Di pekarangan Kampung Raja Prailiu,
Terdapat kuburan batu besar.
Budaya peninggalan zaman Megalitikum.
Terbuat dari batu berukuran 6 x 4 meter.
Makam seberat 40 ton ini.
Ditopang oleh 6 tiang batu.
Dalam adat Sumba Timur itu.
Hanya strata sosial yang merambah itu.
Yang boleh menggunakan.
Kuburan seperti begini.
Batu kubur yang ada kaki.

kemudian ada penji
Patung yang berdiri namanya Penji.
Penji atau ukiran batu berukir hewan.
Berada di atas makam.
Penji dengan ornamen buaya.
Dan penyu merupakan simbol kebangsawanan.
Sedangkan bebek dan ayam.
Menjadi simbol pemerintahan kerajaan.
Memiliki makanan pokok selain nasi.
Namanya nasi jagung.
Atau dalam bahasa Sumba Timur,
Disebut uhuatan.
Tanpa campuran beras,
Uhu watar berbahan baku jagung pipil.
Yang sudah digiling.
Proses memasaknya tidak sesingkat nasi.
Dengan cara manual,
Jagung bubuk kasar direbus terlebih dahulu.
Kemudian dicampur dengan bubuk jagung yang paling halus.
Menurut penelitian Balitbang Kementerian Pertanian,
Jagung kaya akan kandungan nutrisi pati karbohidrat.
Serat, dan protein.
Di daerah ini,
Kerap disantap setiap hari.
Dan disajikan pada upacara adat.
Kalau bahasa Sumbanya adalah uhuatar.
Jadi nasi jagung ini.
Biasa dimakan dengan makanan yang berkuah.
Karena dia memang teksturnya itu.
Agak sedikit padat dan juga agak kering.
Nasi jagung ini sebenarnya ada lembut.
Tapi tidak selembut nasi.
Rasanya jadi mantap.
Ini melambangkan keperkasaan.
Dan juga pada zaman dahulu kan.
Dulu kan nenek moyang kita belum punya alarm.
Ini ayam sudah yang membangunkan kita pada pagi harinya.
Kalajengking ini ciri khasnya ini sebagai pemberani.
Kuda ini melambangkan juga keperkasaan sebagai seorang pria Sumba.
Dan juga sebagai alat transportasi.
Jadi kain Sumba Timur ini khususnya biasanya dipakai saat
Acara adat kematian, acara pesta juga.
Acara pesta, syukuran.
Dan juga untuk kehidupan sehari-hari.
Iya, untuk kehidupan sehari-hari.
Terlepas dari harganya, kain tenun ikat Sumba Timur adalah sebuah warisan budaya Indonesia.
Yang tak ternilai harganya.